PT Windratama Perkasa bekerjasama dengan Otoritas Jasa Keuangan dan Bursa Efek Indonesia.
Meluncurkan aplikasi permainan saham.
Nah, begini nih ya, jadi penetrasinya bisa lebih asik gitu.
Kalau main games kan orang makin candu gitu.
Aplikasi ini ditujukan bagi masyarakat, utamanya nih geng millennials kayak saya nih, masih muda ya.
Yang ingin mengenal investasi pasar saham. Kita lihat bersama bagaimana gamesnya.
Aplikasi bernama Yuk Nabung Saham Go ini merupakan aplikasi permainan pasar modal pertama di Indonesia.
Sebelumnya, aplikasi ini sudah diperkenalkan kepada pengguna Android pada Agustus 2016 setelah satu tahun pengembangan.
Pihak pengembang aplikasi, PT Windratama Perkasa atau Wingamers, menargetkan 1 juta pengunduh di tahun ini.
Mereka terus melakukan pengembangan aplikasi serta kompetisi oleh pengguna.
Sampai ke sana enggak, karena ini bentuknya game.
Jadi mereka mungkin baru pada tahap pengenalan dan pemahaman aja.
Tapi untuk bisa dapat keuntungan dan lain-lain itu harus masuk ke level berikutnya, advance.
Karena di sini apa yang dimainkan di sini masih virtual money namanya.
Jadi bukan real uang, nggak ada real uang di sini.
Jadi semuanya masih virtual.
Masih mainan. Ya.
Aplikasi ini dibuat Wingamers bekerja sama dengan Bursa Efek Indonesia.
Otoritas bursa ini akan menggelontorkan 10 juta rupiah di setiap galeri universitas yang bekerja sama.
Langkah ini sebagai salah satu bentuk sosialisasi berinvestasi di pasar saham dan mahasiswa dapat mengakses aplikasi tersebut.
Kalau dilihat secara langsung kita belum ada datanya, tapi bahwa permainan ini dilakukan di galeri-galeri perguruan tinggi yang merupakan kerjasama dengan bursa efek juga. Jadi sebagian mungkin yang sudah katakan.
Karena tidak mesti hanya masyarakat yang belum tahu saham, investor pun.
Memakai permainan ini untuk game, sekali lagi untuk game. Tapi kalau untuk masyarakat yang belum tahu saham ya tentunya juga baik, jadinya lebih tahu. Tapi kalau data yang mengkaitkan langsung ini dengan penambahan itu kita belum ada. Otoritas Jasa Keuangan juga
Menjadi mitra kerjasama atas aplikasi.
Ini. Mereka menyatakan aplikasi ini diperuntukkan bagi masyarakat yang ingin lebih
Mengenal dunia pasar modal. Salah satu unsur.
Edukasinya kan.
Adalah untuk memperkenalkan nama-nama emiten yang tercatat.
Bursa Efek Indonesia. Nah, seperti
Misalnya ASII ya.
Tidak semua.
otoritas jasa keuangan
otoritas jasa keuangan
otoritas jasa keuangan
otoritas jasa keuangan
otoritas jasa keuangan
Oh, itu ternyata Astra, ada Indofood, ada Bank Mandiri.

Juga pertama tahu perusahaannya, kemudian yang kedua juga tahu bahwa ini ternyata di bursa. Gitu. Nah, jadi mudah-mudahan dengan demikian semakin meningkat minat dan antusiasme mereka untuk benar-benar menjadi pengurus Partai Bola Indonesia melalui permainan.
Saat ini, aplikasi permainan hanya dapat diunduh pengguna Android.
Rencananya, para pengguna iOS akan bisa menikmatinya di awal Februari 2017.
Dengan demikian, masyarakat akan lebih mudah mengenal perdagangan dan investasi di dunia pasar saham secara lebih nyata. Inesa Ayuniza, Jakarta.